Setelah mengelilingi sejumlah kota di kabupaten dan kabupaten di beberapa provinsi.
Torch Relay atau kirap obor Asian Games tiba saatnya dibawa ke Jakarta.
Ya, api abadi akan dibawa ke sejumlah tempat di kawasan Jakarta pada 15 hari ini hingga 18 Agustus mendatang.
Kita lihat rutenya.
Untuk hari ini tanggal 15 Agustus Anda harus waspada karena kirap obor Asian Games 2018 akan dimulai.
Dari Jakarta Timur, tepatnya dari Lippo Mall Kramat Jati, kemudian lewat Jalan Raya Bogor.
Menuju Pondok Gede dan Taman Mini Indonesia Indah.
Nah, kirap obor kemudian akan melewati Jalan TB Simatupang menuju Tanjung Barat, Warung Jati Barat, dan kawasan Ragunan.
Dari sini kirap obor akan dibawa ke Jalan Raya Cilandak KKO dan berlanjut ke Jalan Ampera Raya.
Pejaten Barat dan kemudian menuju ke Mampang Prapatan, Jalan Rasuna Said Kuningan, Menteng Raya.
Dan akhirnya berakhir di Balai Kota Jakarta.
Ya, dengan adanya kirab obor ini akan ada sejumlah rekayasa lalu lintas, di antaranya penutupan ruas Jalan Raya Ragunan.
Cilandak KKO hingga Ampera Raya mulai pada pukul 11 siang hingga pukul 3 sore.
Arus lalu lintas dari arah selatan Jalan Pasar Minggu yang akan menuju Jalan Raya Ragunan
Dialihkan lurus ke arah utara Jalan Pasar Minggu.
Sementara itu arus lalu lintas dari arah utara Jalan Warung Jati Barat ataupun Buncit yang akan belok ke kiri menuju Jalan Raya Ragunan.

Sedangkan lalu lintas dari arah selatan yang akan belok ke kanan.
Lewat Jalan Raya Ragunan dialihkan lurus ke arah utara Jalan Warung Jati Barat, Jalan Raya Pejaten, dan seterusnya.
Kemudian juga arus lalu lintas dari arah barat Jalan TB Simatupang.
Yang akan menuju Jalan Ampera Raya dialihkan lurus ke Jalan TB Simatupang.

Lalu lintas dari Jalan Kemang yang akan lurus menuju Jalan Ampera Raya.
Dialihkan belok kiri menuju Jalan Pejaten Barat dan seterusnya.
Arus lalu lintas dari arah timur Jalan TB Simatupang yang akan belok kiri menuju Jalan RM Harsono.
Dialihkan lurus ke arah barat TB Simatupang.
Sedangkan arus lalu lintas dari arah barat Jalan TB Simatupang dan arah utara Jalan Warung Jati Barat.
Yang akan menuju Jalan RM Harsono dialihkan menuju ke Jalan TB Simatupang, Jalan Fatmawati, dan seterusnya.
Harus Anda ingat juga jika rekayasa lalu lintas ini dilakukan secara situasional selama kirap obor berlangsung.
Jadi Anda harus pantau terus ya bagaimana pergerakan dan juga imbauan dari petugas yang berjaga.
Jika memang pawai ini kemudian melewati jalan tersebut, tentu akan ada penutupan arus lalu lintas.